Interior klasik di mobil ini menjadi daya tarik tersendiri.
Pas di hari H gue main.
Karena kemarin sih Mr. Gabriel Budi udah banyak kasih, istilahnya kasih wejangan juga ke gua.